Ya, itu informasi dari kami, tentunya ini menjadi referensi untuk Anda juga untuk terus-menerus mengupdate bagi Anda terutama ya yang akan bepergian menuju ke Denpasar, Bali ataupun juga ke Lombok.
Yang paling penting jangan panik ya, ikuti saja imbauan dari pemerintah.
Ada pula informasi yang sejak kemarin viral, Dewi Persik mendadak menjadi perbincangan publik.
Usai videonya beredar saat ia dicaci warga karena kendaraannya menerobos jalur busway beredar di media sosial.
Ia mengaku menerobos karena sedang membawa penumpang yang saat itu sedang sakit.
Nah, sementara menurut aturan, kendaraan bermotor dilarang memasuki jalur busway dengan alasan apa pun kecuali ambulans, pemadam kebakaran, serta mobil pejabat negara berplat RI.
Dalam video yang beredar, mobil Dewi Persik yang masih berada di jalur busway dikelilingi massa.
Masa terlihat emosi terhadap Dewi karena perbuatannya menyalahi aturan.
Menanggapi peristiwa tersebut, Dewi melakukan klarifikasi melalui akun Instagram miliknya.
Dewi mengatakan ia meminta bantuan pengawalan karena asistennya harus dilarikan ke rumah sakit karena mengalami asma.
Dewi menyebut saat itu petugas Transjakarta bersifat arogan.
Ia juga menyesalkan banyak warga setempat dan pengendara motor menghakimi secara sepihak tanpa mau mendengar penjelasannya.
Mas, minta tolong Mas, bisa dibukain portalnya Mas, ada orang sakit Mas. Kalau nggak percaya buka aja mobil kita.
Dia tetap aja kayak orang. Terus akhirnya kita mundur. Mundur.

terus akhirnya kita mundur
Buka ke jendela lagi, dia bilang, "Mas, kita ada polisi yang ngawal, kalau nggak percaya kita ada nomor teleponnya, Mas."
Kita kan udah panik, Mbak, dengan kondisi dia yang gini-gini kan orang juga siapa pun kondisinya di saat di situasi seperti itu pasti panik gitu loh.
Apalagi ini bukan orang sembarangan orang yang kita sayang ya.
Terus tiba-tiba si masnya tuh bilang gini, "Heh, lu lihat nggak di depan di situ ada polisi?"
Terus iya, ya udah lu izin sendiri aja sama polisi itu.
Izin ke polisinya.
Mbak. Jadi polisi, jadi yang jaga di situ selain petugas portal juga ada polisi, Mas.
Izinlah ke polisinya.
Dia jalan, tiba-tiba si mas itu dari belakang teriak gini, lu apa-apaan, dadanya itu diginiin ke pundak, ke punggungnya.
Sementara pihak Transjakarta menegaskan dalam peraturan daerah DKI Jakarta, kendaraan bermotor tidak diperbolehkan masuk jalur busway apa pun alasannya.
Hak diskresi atas busway hanya diberikan kepada beberapa kendaraan saja.
Di antaranya pemadam kebakaran, ambulan, serta mobil pejabat yang menggunakan plat nomor RI.
Transjakarta juga mengungkapkan petugasnya telah berbuat sesuai aturan yang ada dengan melarang mobil Dewi Perssik menerobos jalur busway.